Dijelaskan terkait ART itu juga.
Tanggapan sudah banyak ya.
Partai mengurus hal-hal yang berkaitan dengan
Hajat hidup orang banyak.
Melalui Rakernas ini.
Merasa kecolongan gitu, Pak? Jadi.
PDI Perjuangan terus bergerak.
Bergerak ke bawah.
Ya, tentu saja setiap warga negara.
Berserikat dan berkumpul.
Jadi ya seperti itu.
Fokus pada petani ini merupakan.
Dengan kritik ideologi di dalam praksis.
Dan juga desain.
Masa depan itu yang menjadi fokus.
Tapi responnya Bu
Gimana, Mas? Responnya Bu Mega waktu mengetahui Mas Kaesang.
keluarganya itu cuma hadiah
Bilang keluarganya itu cuma dia dan istrinya, Pak, sekarang, Pak. Responnya Bu Mega gimana, Mas? Ya.
Jadi aturan ADART itu.
Nanti Pak Monang tolong dikasih ADART ya.
Biar wartawan memahami.
ADRT dan peraturan partai.
Punya desain masa depan.
BRIN itu kan desain bersama-sama.
Badan Riset Inovasi.
Nasional punya komitmen.
Jadi politik itu jangan melihat.
Apa yang tampak di permukaan.
Lihat hubungan batinnya.
Lihat komitmen terhadap masa depan.
Lihat komitmen terhadap rakyat Indonesia.
Jam 18 ada Kopdar. Ada spekulasi bahwa itu
Sikap politik Pak Jokowi di Pilpres.
PDI Perjuangan melihatnya? Jadi
Melihat Presiden Jokowi.
Ibu Mega, PDI Perjuangan.
Itu dalam satu nafas sejarah yang panjang.
Dan itulah yang akan dilakukan.
Jadi Pilpres itu selalu membawa kejutan.
Tetapi kejutannya itu apa?
Bahwa yang melanjutkan kepemimpinan.
Dari Presiden Jokowi adalah.
Sosok yang baik dan bijaksana.
Bijaksana dan baik.
Sosok yang bisa memimpin dari keluarganya.
Kemudian memimpin masyarakatnya.
Dari Jawa Tengah.
Dan kemudian memimpin Indonesia Raya kita.
Itu kejutan yang nanti akan muncul.
Di dalam Pilpres 2024.
Dan itu dipersiapkan.
Baik oleh Ibu Mega, oleh PDI Perjuangan.
Maupun juga oleh Presiden Jokowi.
Karena itulah politik harus melihat.
Hal-hal yang fundamental.
Bukan yang sekedar tampak.
Harus melihat strategi yang tidak tampak.
Ini beredar satu video di media sosial.
Yang menyebutkan ada lanjutan.
Terkait si mawar yang bandel.
Nah, ini disebutkan adanya respon.
Megawati yang sempat marah.
Ketika mendengar informasi bahwa Mas Kaesang
Itu berlabuh kepada PSI.
Dan disebutkan ada pertemuan tanggal 21 September.
Teuku Umar.
Menyikapi bergabungnya Mas Kaesang.
Pertemuan itu tidak ada, mungkin yang dimaksudkan.
Tapi responnya Bu Mega gimana, Mas?
Tapi sempat Bu Mega sempat marah itu benar, Mas? Marah terkait masuknya Mas Kaesang.
Ya, oke, cukup ya.
Pak, ada yang menyamakan juga nih, Pak.
Mas Kaesang dan Pak Jokowi.
Beda partai. Nah, itu menyamakan dengan.
Ibu Rahmawati dan Ibu Mega juga beda partai.
Ya, publik boleh berpendapat, rakyatlah yang menentukan.
Tetapi bagi PDI Perjuangan.
Pak Ganjar itu hasil.
PDI Perjuangan yang menyatu dengan rakyat.
Gemblengan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan juga Bapak.
Dalam strategi pemenangan pemilu.
Ada berbagai taktik.
Skenario, tapi muaranya.
Adalah sama seperti yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Dicari pemimpin yang baik.
Pemimpin yang berani.
Pemimpin yang melanjutkan estafet.
Kepemimpinan dan itu.
Adalah rambut putih.
Pak Ganjar Pranowo.